Ya, beragam kegiatan dilakukan anak-anak di Jember.
Sambil menunggu datangnya waktu berbuka puasa tiba.
Salah satunya dengan bermain egrang dan memanah.
Selain melatih kesabaran, permainan tradisional ini juga sekaligus melatih konsentrasi.
Agar dapat fokus menghadapi berbagai macam permasalahan.
Seperti apa keseruannya? Berikut liputannya.
Ngabuburit sambil bermain egrang dan panahan.
Seperti yang dilakukan anak-anak di Kelurahan Baratan, Kecamatan Patrang, Jember ini.
Mungkin tidak banyak dilakukan di tempat lain.
Selain dibutuhkan latihan rutin, jenis permainan ini khususnya panahan.
Juga tidak boleh dilakukan sembarangan.
Karena harus dilakukan di tempat khusus dan butuh pendampingan.
Bagi anak usia 9 hingga 14 tahun, kedua jenis permainan ini cocok dimainkan.
Sebab selain melatih otak juga dapat melatih kesabaran. Bermain egrang dan memanah karena menunggu berbuka puasa. Kesulitannya apa, Dek? Fokus, harus fokus. Kalau bermain egrangnya?
Selain melatih otak dan kesabaran, yang lebih penting lagi.
Permainan ini juga mengajarkan anak untuk fokus dan konsentrasi.
Dengan harapan dapat digunakan dalam kehidupan sehari-hari.

Dalam rangka ngabuburit menunggu saat-saat berbuka puasa.
Jadi teman-teman saya ajak latihan memanah dan main egrang.
Harapannya mereka bisa belajar ketangkasan, keseimbangan, keberanian, dan melatih fokus.
Bagi warga desa Baratan, egrang dan panahan adalah permainan tradisional.
Yang kini mulai dilupakan.
Dengan memperkenalkan kembali anak.
Melestarikan permainan tersebut.
Saiful Kusmandani, Jember.